Tendanya, Bro.
Bercanda aja lu.
Lari kemari, Man.
Lari kemari, Mang. Mang, Mang.
Mundur, Mas.
Gak kuat gue, Mas.
Istirahat tuh, Man, gua gak kuat, Man.
Aduh ya Allah.
Bisa kejar-kejar orang.
Ini mau ngejar orang.
Apa?
Aduh, nggak sengaja.
Aduh, telur gua pada pecah dah.
Iya nih motor nih.
Pancing dengan duit. Nah, idemu.
Right, my bro. Abis itu kita
Sambal dabu-dabu.
nah damme bro
Mudah-mudahan umpannya dimakan.
King, lu taruh duit kan?
Ya duit, masa batu sih?
Tapi kok berat banget?
Lu aja ngelet we.
Berarti umpannya udah dimakan.
Udah mantap nih.
Perasaan lu gak enak.
Terima kasih.
Lagi sakit pinggang, Teh.
Enggak, cuma ada yang berat-berat aja sebelah kanan.
Aku kangen sama kamu yang.
Aja sih.
Anak-anak ditinggal aja gitu.
Perhiasan kita juga ditinggal di rumah.
Gak ada, makanya ditinggal.
Itu sih Momon gimana sih ceritanya?
Ini mau takziah apa kondangan?
Pakai perhiasan berentet begitu.
Udah pamer apa?
Ini tuh supaya orang-orang tahu kalau menantunya tuh disenengin sama mertuanya loh.
Jangan kayak begitu.
Itu namanya pamer ya.
Kalau kejambret gimana?
Orang-orang udah tahu kok.
Kalau kita orang berada, udah nggak.
terima kasih om
Terus kelihatan kok, Bang.
Ya udah mendingan masuk aja yuk.
Dalam yuk.
Ya, ayo masuk aja, ayo, Mas.
Seruntal-seruntul banget sih.
Itu kok nggak ada gelangnya?
Lo ke mana, Mun?
Berarti anaknya tadi ya?
Aduh, gimana dong, Mas?
Kan tadi mak udah bilang.
Masih.
Pakai ngomong gitu kan jadi bener kejadian toh, Mak.
Makanya ya kalau laki gajian tuh langsung dizakatin.
Jangan zakat sama ke saudara-saudara lo.
Zakat tuh yang benar.
Anak yatim, duafa gitu.
Dapet nggak ya jambretnya ya?
Kalaupun hilang, ikhlasin aja, Mbak.
Ya jangan dong.
Orang cuma segitu-gitunya.
Cepet banget hilangnya.
Aduh, sial bener hari ini kita ya.
Sakit semua.
Udah babak belur begini.
Aduh, ampun dah gua.
Ini semua gara-gara dua bocah itu.
Kalau saya ketemu, saya singkap.
Saya gempesin dua-duanya.
Udah kita lanjut carilah.
Kita cari rumah bercanda, bro.
kita cari rumah bertanda bro
Nah, itu maksud saya.
Tendanya, Bro.
Bercanda aja lu.
Mana ya?
Lari, lari.
aduh ini ya ah
aduh lari kemari man
aduh lari kemari man
Gak kuat gue, Man.
Aduh, aduh. Istirahat dulu, Man, gua gak kuat, Man.
Aduh ya Allah.
Bisa kejar-kejar orang.
Orang. Kejar orang. Lu ada salahnya kali.
Segini bukan, Bang?
Kaosnya abu-abu juga kan? Ah.
Cuma bedanya dia pakai kupluk.
Iya, pakai kupluk, topeng begitu.
Iya, betul yang begituan tuh.
Jambret no, gelang bini gua emas berentet kayak pelek beca.
Bilangnya kayak gini bukan, Bang?
Mirip kayak gitu.
Lah, beneran kan?
Hebat nih bocah.
Berarti itu kenal pilih lu.
Astagfirullahaladzim, ke mana itu anak?
Lah, lu ngomong gimana sih urusannya?
Ketahuan kalau udah ketahuan itu gelang bini lu.
Lu langsung tangkap anaknya, sekarang susah sendiri dah.
Gua ngeri suudzon, Bang.
Ah, kagak ada suzon. Sekarang lebih susah lagi.
Ayo cepetan kejar dah.
Ya udah orangnya makin kabur sana.
Sepertinya rumah itu lagi sepi.
Ayo kita beraksi.
Aduh. Tobat, tobat, tobat.
Apes banget kita hari ini.
That's right, my bro. Ini bro merampok.
Aduh, tongkat dah.
Perasaan aku gak enak.
That's right, my Bray. Lebih baik kita pulang aja yuk.
Enak aja lo mau pulang. Kita punya tugas lo.
Tapi kan daripada kita modar, kepriben yo.
Ya udah, ayo kita ke rumah itu yuk. Aduh.
Mau ke mana? Lu nggak lihat?
Lihat enggak? Udah siwar.
Ayo, lewat sana. Aduh, Jangan.
Sudah dapat belum barangnya?
Gimana kerja begitu aja nggak betul.
Kalau dapat kau sikat aja. Set.
Sampai berhasil. Kalau tidak, tidur di luar kalian.
Eh, bukan.
Kayak suami istri aja.
Pokoknya harus sampai dapat.
Kalau tidak, tidur di atas pohon.
Wah, ini kayaknya penjahat internasional ini.
Tapi setelah gue pikir-pikir, kayaknya lebih pantas jadi supir truk.
Pokoknya libas aja semua.
Kalau yang model begini mah supir truk.
Nah, tuh orang lagi mau lewat nih.
Oh, lu berani, Jo.
Ya berani lah, kan ada lu.
Om, ada yang berani sama
Aduh, dia nengok.
Siapa yang manggil ya?
Woi, siapa itu yang teriak-teriak?